Dalam rapat dengan Badan Anggaran DPR, Menteri Keuangan Republik Indonesia Sri Mulyani menyatakan kondisi ekonomi Indonesia membaik.
Ini ditandai dengan pertumbuhan sebesar 5,18% di triwulan kedua tahun 2020.
Meski demikian, pemerintah menyadari penerimaan pajak Indonesia masih rendah dibandingkan perencanaan awal.
Karena penerimaan pajak menurun dibandingkan tahun sebelumnya, maka akan dilakukan pengurangan belanja dan defisit APBN yang akan dijaga di kisaran 2,5%.
Di satu sisi, pemerintah perlu mewaspadai risiko yang bakal timbul seiring membaiknya ekonomi Indonesia.
Kita harus upayakan tadi reformnya terus, fiskal kalaupun ada tantangan karena.
Gejolak dunia yang menurun berdampak kepada Indonesia dan akhirnya penerimaan pajak kita tidak kuat.
Ya, kita mesti lakukan koreksi, tetapi kita juga tahu kalau ekspor itu sedang turun.
Utang itu tinggi akan membuat debt service ratio naik, dan debt service ratio yang tinggi itu nanti dianggap sebagai kelemahan gitu.